Barat tadi terjadi gempa dengan magnitudo 6,4 skala Richter yang terjadi di 81 km sebelah barat daya Lebak.
Banten. Kedalaman gempa dikabarkan 10 km dan getaran.
setiap orang di jakarta akan merasakan ya

Gempa. Arman. Ya, kita terhubung dengan Kepala Pusat Tsunami dan

Lalu Mas, bagaimana potensi bahaya dari gempa ini?
Apakah ada dampak kerusakan?
Yang terjadi ataukah mungkin berpotensi untuk tsunami?
Ya, yang pertama untuk potensi tidak, apa, untuk tsunami tidak berpotensi ya.
Sedangkan untuk kerusakan ini sedang dipantau gitu.
Karena ini jaraknya di Jakarta 153, ya cukup jauh sebenarnya.
Ini mungkin yang ada kerusakan di daerah selatan.
Barangkali nih nanti di Selatan nih di Lebak.
Dari Lebak Banten yang terdekat ya.
Km mungkin ada kerusakan di sana gitu.
Kalau di Jakarta mungkin hanya terasa kuat ya.
Kalau di Jakarta.
Terasa kuat, bagaimana dengan di Banten sendiri, Mas?
Nah, ini di Banten sedang kami pantau karena jaraknya 81 km, cukup dekat dibanding dengan Jakarta.
Jakarta 153 cukup jauh gitu.
Lalu terkait himbauan untuk warga baik di Banten maupun di Jakarta, apa? Ya.
Yang pertama untuk di Jakarta nih ya.
Kami warga di Jakarta tenang saja.
Tidak usah ini.
Ini sepertinya gempa susulannya juga belum terjadi gitu.
Yang signifikan gitu.
Tenang, gempa yang tadi sudah selesai ini.
Sedang kita pantau gempa susulannya gitu.
Nah, jadi mohon tenang, tenang masyarakat tenang.
Tidak usah panik gitu.
Nah, terkait gempa susulan, karena biasanya setiap gempa akan diikuti dengan gempa susulan.
Sudah terdeteksi atau belum, Pak?
Gempa susulan ada, tapi sepertinya tidak begitu kuat gitu.
Jadi mungkin tidak signifikan lah gitu.
Jadi mungkin tidak berbahaya untuk masyarakat gitu. Apakah Kami mantau terus.
Apakah efek gempa susulan ini akan terasa sampai ke wilayah Jakarta kembali, Pak?
Sepertinya enggak gitu.
Sepertinya enggak gitu.
Nggak akan terasa lagi gitu.
Karena kan lebih kecil, jauh lebih kecil gitu.
Ini sedang kita pantau terus gitu.
Bagaimana dengan Banten sendiri?
Apakah sudah terasa?
Pasti merasa lebih kuat ya dari Jakarta ya.
Karena pusatnya dekat dengan Banten gitu.
Ini sedang kita pantau gitu di Lebak Banten ya.
Sedang kita pantau gitu.
Nah, bagaimanakah dengan pantauan terkini?
ada informasi lebih kuat
Ada informasi lebih lanjut yang bisa disampaikan kepada para penonton kami?
Yang pertama kepada masyarakat.
Khususnya di pantai tenang gitu.
Karena ini tidak berpotensi tsunami gitu ya.
Gempa susulannya sepertinya tidak terjadi yang lebih besar gitu.
Oleh karena itu tenang masyarakat.
Terutama di Jakarta pasti panik lah ya tadi.
Dengan kekuatan yang seperti itu dan terasa sangat kuat.
Masyarakat akan panik gitu.
Terutama yang di
terutama yang di jepang
Akan terasa lebih kuat lagi gitu.
Sekarang sudah berhenti gitu.
Utamanya dan ada gempa susulan tapi kecil lah gitu.
Kalau boleh tahu, Pak,
Kebesaran dari gempa ini, berapa skala Richter dari gempa susulan?
Kalau tadi 6,4 untuk gempa utamanya.
Nah, kalau gempa susulannya berapa skala Richter, Pak?
Gempa susulannya.
Sebentar.
Saya cek dulu. Yang Indonesia baru keluar. Berapa?
Mbak sebenarnya. Hanya empat.
Mbak, 4,0.
Mbak.
Dua kali gitu.
Dua kali 4,0 dan 4,1.
Sehingga ini tidak akan sampai di Jakarta lah gitu.
Sudah terjadi berapa kali, Pak, gempa susulan?
Yang pertama 4,0 skala Richter, lalu yang kedua? Yang pertama 4,0.
yang pertama empat satu yang kedua empat
Oke, berarti semakin turun sampai dengan
Turun, betul, betul, betul.
Apakah akan ada kemungkinan gempa susulan selain yang sudah terjadi dua ini, Pak? Ya.
Ya, biasanya begitulah.
Gempa susulan kan tidak langsung berhenti, nanti makin kecil, makin kecil gitu.
Ini kan sudah makin kecil gitu.
Kami harapkan segera stabil gitu kondisinya gitu.
Berarti sekarang belum stabil, Pak?
Ya, kebocoran masih ada, tapi kan sudah kecil gitu, Mbak.
Sampai nanti berhenti betul gitu.
Mekanisme seperti itu, kalau ada gempa itu akan diikuti gempa susulan sampai dia stabil gitu.
lalu pak apakah ada tindakan yang bisa diberikan
Tindakan yang langsung dilakukan untuk meredam kepanikan warga.
Karena tadi seperti yang bisa kita saksikan warga juga sempat panik.
Apalagi yang di wilayah Jakarta berlarian keluar gedung.
Di wilayah sini juga tadi sempat terlihat seperti itu.
Iya, kami sudah menduga lah.
Pasti orang Jakarta panik lah, karena kami juga merasakan kuat.
Kami di lantai satu aja kuat sekali gitu.
Apalagi yang di lantai atas ya.
Lebih kuat lagi pasti tadi merasakannya.
Tapi untuk sekarang ini kondisinya sudah semakin kecil tadi.
Saya kira tidak merasakan lagi.
Kalau 4 sudah tidak melaksanakan Jakarta gitu.
Di Banten barangkali mungkin masih merasakan ya.
Lebih dekat soalnya gitu, di Lebak, Banten.
Lalu kondisi terkini, Pak, terkait gempa ini bagaimana saat ini, Pak?
Ya, kami masih mantau terus.
Terutama gempa susulannya gitu ya.
Seberapa jauh dia akan stabil gitu.
Tapi kalau melihat trennya saya kira akan segera stabil gitu.
Pak, tadi kita sudah berbicara mengenai gempa susulan dan juga skala Richter dari gempa ini yaitu 6,4 dan juga skala Richter dari gempa susulan.
Ini kalau pemicu dari gempa ini sendiri sudah diketahui atau belum, Pak?
Gempa apanya, Mbak?
Pemicu dari gempa ini?
Oh ya, ini ada aktivitas di.
Ya, di daerah atas ini.
Karena kedalamannya dangkal.
Jadi ini bukan pas di subductionnya.
Ada aktivitas di atas gitu.
Di kedalaman 10 lah kira-kira itu.
Itu ada aktivitas di sana.
Ini akibat dorongan plate dari selatan gitu ya menuju ke utara itu.
Dari Indo Australia yang menyusup ke lempeng Eurasia.
Kemudian di atas lempeng Eurasia ini terjadi pecah gitu sehingga terjadi gempa tadi gitu.
Bagaimana dengan potensi tsunami sendiri, Pak?
ya sampai saat ini tidak ada
tapi tidak memantau tsunami
Jadi aman terhadap tsunami gitu.
Terkait sekali lagi Pak, himbauan untuk warga yang terkena dampak getaran dari gempa ini seperti apa?
Sekali lagi warga Jakarta, tolong jangan panik.
Karena dari pantauan kami ini ada gempa susulan tapi kecil. Ya.
Mengecil, jadi mungkin tidak terasa lagi ya.
Mudah-mudahan selalu segera stabil, kembali ke titik semula gitu.
Jadi jangan panik.
Sekarang jangan panik gitu.
Terima kasih Bapak Muhammad Riyadi dari BMKG.
Kami akan tunggu terus informasi Pak terkait gempa ini.
Dan kondisi terkini pasca gempa kita akan langsung ke Arman Helmi di gedung KPU.
Arman, selamat siang.
Bagaimana situasi di sana pada siang hari ini setelah gempa yang terjadi?
Pukul 13.36 menit ini, Arman?
Fani, beberapa waktu yang lalu memang sempat terjadi kepanikan begitu di kantor KPU ini.
Di mana para pegawainya semuanya berhamburan keluar.
Dan ya memang mereka sangat panik begitu.
Karena gempa ini meskipun tidak begitu lama tapi sangat terasa.
Ini bisa saya perlihatkan mungkin bangunan ini hanya berlantaikan 4.
Tapi mereka yang berada di lantai 2, lantai 3, dan lantai 4 itu sangat merasakan getarannya.
Sehingga mereka semuanya lari berhamburan keluar.

dan memenuhi tempat parkir ini
Namun saat ini mereka sudah bisa menenangkan diri seperti itu.
Mereka sudah tidak lagi panik.
Dan satu persatu mereka sudah bisa kembali mulai beraktivitas.
Begitu mereka sudah mulai masuk ke dalam.
Terlihat ini juga lobi sudah mulai kembali sepi.
Tadi di sini penuh dengan pegawai.
Tadi juga penuh dengan para tamu yang lari keluar.
Namun saat ini mereka semuanya sudah dihimbau satu persatu.
Diberikan pendekatan oleh para petugas yang lain kepada pengamanan yang ada di sini.
Agar supaya kembali beraktivitas seperti biasa.
Seperti itu, Fani.
Karena memang gempa yang tidak lebih daripada 1 menit ini.
Sangat membuat mereka panik dan sangat membuat mereka ya kacau seperti itu.
Mereka yang tadinya sementara beraktivitas di dalam tiba-tiba keluar.
Karena mereka merasakan ini gempanya cukup kuat.
Begitu apalagi mereka mendapatkan informasi akan ada gempa susulan.
Yang mereka tidak tahu kapan datangnya.
Mereka juga panik ataupun juga sedikit nervous seperti itu.
Karena mereka takut gempa ini berpotensi tsunami.
Sehingga mereka lebih baik menyelamatkan diri seperti itu.
Banyak barang berharga mereka.
Yang mereka tinggal di dalam dan mereka sudah tidak lagi memikirkan itu.
Mereka langsung lari keluar dan bahkan ada yang langsung menelpon keluarga mereka di rumah.
Untuk menanyakan ataupun juga memastikan keadaan keluarga mereka di rumah.
Apakah baik-baik saja.
Namun sejauh ini saat ini sudah saya lihat dan saya perhatikan memang sudah tidak ada lagi kekacauan.
Itu juga di sebelah sana.
Para pegawai sudah mulai berjalan menuju ruang kerja mereka.
Mereka sudah tidak lagi panik seperti biasa.
Dan mereka juga tetap berharap adanya sosialisasi.
Daripada pihak terkait terutama dari BMKG.
Seperti itu supaya para pegawai atau mereka yang bekerja di gedung bertingkat.
Dapat memperoleh pengetahuan ataupun juga informasi terbaru.
Apakah gempa ini menimbulkan potensi tsunami?
Apakah akan ada gempa susulan?
Sehingga mereka bisa ada langkah antisipasi begitu.
Apalagi mereka yang berada di bagian atas.
Agar supaya bisa mengambil ancang-ancang untuk turun melewati tangga darurat.
Dan tidak melewati atau tidak menggunakan lift seperti itu.
Terima kasih Arman Helmi atas laporan.
Tetap jaga jarak aman.
Dan kami akan kembali ke Anda untuk mengetahui bagaimanakah informasi terkini terkait gempa.
Dan demikian informasi yang dapat kami sampaikan terkait ini.
Kami kembalikan ke Elvira.
Farhanisa, terima kasih.
Breaking News CNN Indonesia.
Masih akan kami lanjutkan saat lagi.
Masih terkait perkembangan gempa dengan kekuatan 6,4 magnitudo.